Ya, tepat di Hari Sumpah Pemuda, sebuah prestasi dicatatkan perusahaan startup asal Bandung, Aeroterrascan.
Ekspedisi bertajuk Menembus Langit berhasil memecahkan rekor muri untuk penerbangan pesawat tanpa awak tertinggi di Indonesia.
Generasi muda yang sangat menginspirasi.
Dan pesawat AIX-1 menjadi pesawat tanpa awak pertama yang berhasil menembus ketinggian 10 km dan kembali ke tempat peluncuran tanpa mengalami kerusakan.
Ekspedisi bertajuk Menembus Langit dimulai pukul 5 pagi waktu Indonesia bagian Barat.
Pesawat tanpa awak AIX-1 ditambatkan ke sebuah balon cuaca yang diharapkan dapat membawa pesawat tersebut ke lapisan stratosfer bumi di ketinggian 30 km.
Namun, cuaca berawan mengganggu kinerja Global Positioning System yang mengendalikan sistem pengamanan pesawat.
Alhasil pesawat AIX-1 melepaskan diri dari balon udara di ketinggian 10 km.
Menurut penggagas Aeroteraskan,
Meski rekor muri sudah terpecahkan, pihaknya akan kembali mencoba mencapai ketinggian 30 km pada Sabtu pagi 29 Oktober.
Nah, harusnya sih thresholdnya itu harusnya kurang dinaikin aja sedikit gitu.
Nah, itu dari situ saja.
Besok kita coba rubah di situ, ya kami yakin sih besok bisa berhasil.
Peluncuran AIX-1 Jumat pagi didukung oleh Lembaga Penerbangan dan Antariksa Nasional.
Lapan menganggap pengembangan pesawat tanpa awak Aeroterrascan ini.
Dapat membantu pengembangan pesawat tanpa awak LAPAN yang diberi nama LAPAN Surveillance Aircraft.
Teknologi ini kalau nanti berhasil dikembangkan, karena LAPAN pun akan mengarah ke arah sana.
Itu pemantauan wilayah Indonesia sebagai suatu benua maritim yang sangat luas itu akan lebih efektif.
Kalau menggunakan satelit, itu waktu lintasan melalui Indonesia itu relatif jarang.
Tapi menggunakan pesawat tanpa awak itu bisa lebih sering dan bisa diatur wilayah mana saja yang akan dipantau.
Aeroteraskan masih memiliki izin untuk melakukan uji coba penerbangan hingga hari Sabtu.
Pada penerbangan kedua, AIX-1 diharapkan dapat melampaui rekor hari Jumat dan mencapai lapisan stratosfer bumi.
Rama Aryadi, Jakarta.